Di tengah situasi darurat militer, Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia berencana akan mengevakuasi warga negara Indonesia di Ukraina ke ibu kota Kiev.
Dikutip dari cnnindonesia.com, juru bicara Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia Teuku Faizasyah menyatakan Kedutaan Besar Republik Indonesia atau KBRI di Ukraina telah melakukan langkah-langkah yang diperlukan guna menyelamatkan WNI di negara Eropa Timur tersebut.
Diketahui dari berbagai sumber, pada hari ini terdengar sejumlah ledakan di beberapa kota di Ukraina dan tidak lama setelah Presiden Vladimir Putin mengumumkan perintah operasi militer di wilayah Donbas yang terletak di timur Ukraina.
Sementara mengenai konflik yang melibatkan Ukraina dan juga Rusia, Kemlu menyatakan Indonesia telah melakukan kontak dengan kedua negara dan memberikan pandangan mengenai keutamaan perdamaian.